Jadi selama ini lu minta bantuan Arjuna?
Untuk mendapatkan cinta.
Gue gak pernah habis pikir ya.
Jadi selama ini perhatian lo sama gue itu.
Lu udah bohongin gue.
Habis jalan-jalan sama my friends.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Enggak. Kamu ini pulang ke rumah orang tua aku.
Cuman minum dikit.
Kalau orang tua saya tahu kamu mabuk-mabukan kayak begini,
Kan nggak enak.
Ya so what kalau mereka tahu, ah?
Di Amerika biasa tuh.
Hey, this is not America.
Ini Indonesia, bukan Amerika.
Aku mau tidur.
ya kita tidur
Kok tumben?
Udah, lo masuk aja dulu.
Yuk, bentar ya, gue bikinin teh buat lo.
Duduk aja dulu.
Gue ke dapur bentar ya.
Hei, nih tehnya.
Makasih. Nit, boleh ke toilet sebentar nggak? Iya, boleh. Ya udah, sebentar ya. Nah, nggak.
Lama kok.
nah nggak pake lama kok
Komik Cinta Arjuna.
Hari gini masih ada aja yang baca komik kayak gini.
Arjuna, Arjuna udah bebas.
Kenalkan, namaku Arjuna.
Tangan yang salah. Tangan manis.
Baru kali ini Arjuna ditinggal wanita. Kita?
Kalau yang tadi gue lihat itu bukan hantu kan?
Nah.
Arjuna itu siapa? Kenapa juga dia bisa nongol dari komik itu? Ya.
Gitu deh.
Lu ke dukun ya?
Soal komik, ya gue dapetin dari seorang kakek-kakek.
Ya, gue beli dari dia.
Begitu gue nyampe rumah.
Nah, gue buka.
Ya, dia bilang dia itu pujangga dari masa lalu.
Dia bilang juga kalau dia bakal bantuin kita untuk.
Untuk dapetin cinta dari orang yang kita.
Jadi selama ini lu minta bantuan Arjuna?
Untuk mendapatkan cinta.
Gue gak pernah habis pikir ya.
Jadi selama ini perhatian lu sama gue itu cuma karena
Lu udah bohongin gue.
Gue gak pernah bohong tentang perasaan gue sama lo.
Dan buku itu cuma ngajarin gue cuma.
Buat menjadi laki-laki yang lebih baik.
Dan tujuan semua itu supaya.
Gue pengen dianggap.
Lebih dari teman.
Gue pusing denger penjelasan lo.
Sekarang gue pengen sendiri di kamar.
Kamu masih marah ya sama aku ya?
Aku nggak suka aja diatur sama kamu.
Aku tuh bukan yang ngatur kamu.
If you want to stay in Indonesia,
Kamu harus bisa beradaptasi dong sama lingkungan di sini.
Dan kamu harus bisa nyesuaiin sama keluarga aku juga.
Tahu kalau aku mau tinggal di sini.
Kamu ngomongnya malah kayak begitu sih sekarang?
Gimana kalau belum bisa dapat izin tinggal?
Kamu aja ikut aku balik ke Amerika. Hey.
Hehe, Anita, piye? Masih takut enggak sama saya? Hmm?
Ya ndak usah takut. Orang ketemu sama laki-laki yang gagah, perkasa, jantan, cute, kece, kok masih takut?
Awas lu ya deket-deket gue.
Lu itu sebenarnya nyata ya?
Aduh, selalu. Piye? Masih ndak percaya?
Oke, kalau kamu masih tidak percaya, sekarang kamu belai pipiku.
Kamu pegang, kamu rasain, kamu sentuh, kamu. Terserah deh, pokoknya kamu rasain.
Lo itu sebenarnya siapa sih? Hantu ya?
Wah, ngomong sembarangan kamu ya. Bukan.
Kamu tahu nggak? Aku itu orang yang bisa bantuin kamu buat nemuin orang yang kamu cinta.
Aku tuh bisa ngeliat.
Hatimu hancur kan? Ya kan?
Soalnya pria yang kamu cinta itu berpaling ke wanita lain.
Kok kamu tahu sih?
Ya tahu, mau dibantu enggak?
Kalau kamu mau, aku bisa bantuin kamu buat dapetin dia kembali.
Setiap kau tatap mataku.